Gundukan garam yang sudah mengeras. Ini berarti dipukul.
Meskipun ada yang mengatakan di tahun lalu itu tidak terlalu signifikan ketika Natal, kemudian libur tahun baru.